Dikawal penyidik Subdit Cyber di Treskrimsus Polda Metro Jaya.
Dr. Lois Owien Senin petang dibawa ke Mabes Polri.
Kasusnya kini resmi dilimpahkan ke Bareskrim Polri.
Lois hanya bungkam saat dicecar sejumlah pertanyaan oleh awak media.
Dan langsung masuk ke dalam mobil petugas.
Sebelumnya pada Senin siang, Lois dilaporkan ke Polda Metro Jaya.
Oleh pengacara Pitra Romadoni atas unggahannya di media sosial.
Yang menyebut COVID-19 bukan virus dan tidak menular.
Ia juga mengatakan vaksin tidak akan meningkatkan antibodi.
Dokter yang aktif di media sosial ini kemudian ditangkap atas kasus penyebaran berita bohong.
Melalui tiga platform media sosial sekaligus dengan menyebut korban meninggal.
Bukan karena terpapar COVID-19, melainkan interaksi 6 macam obat.
Dr. L telah menyebarkan berita bohong.
Dan atau menyiarkan berita atau pemberitaan bohong.
Dengan sengaja yang dapat menimbulkan keonaran di kalangan rakyat.
Dan atau menghalangi pelaksanaan penanggulangan wabah penyakit menular.
Yang ia lakukan di beberapa platform media sosial.
Selain itu, polisi telah menyita sejumlah barang bukti berupa tangkapan.
Layar unggahan di media sosial.
Tim Liputan CNN Indonesia.